Tumpahan minyak dari sumur minyak Pertamina di lepas pantai Karawang masih terus terjadi dan membawa dampak yang luar biasa.
Tumpahan minyak ini terbawa arus laut ke perairan utara Jawa Barat dan sebagian terdampar di sepanjang pantai.
Bekasi, bahkan utara Jakarta dilaporkan telah terkena dampaknya.
Tumpahan minyak ditemukan terdampar di pantai Pulau Rambut dan Untung Jawa di Kepulauan Seribu.
Di Pantai Karawang, sedikitnya 9 titik pantai terdampak tumpahan minyak Pertamina sejak pertengahan Juli lalu.
Desa Sungai Buntu dan Desa Cemarajaya adalah dua di antaranya yang mengalami dampak tumpahan minyak terbanyak.
Untuk menanganinya, Pertamina melibatkan berbagai pihak.
BUMN, SKK Migas, Kementerian ESDM, Kementerian Kelautan dan Perikanan, Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Polri, TNI, juga ribuan warga ikut menangani tumpahan minyak di sepanjang pantai.

Jadi setiap pagi ini ada ratusan bahkan ribuan warga pesisir Karawang ikut membantu membersihkan limbah minyak di pantai mereka.
Nah, kalau kita lihat ini adalah crude oil atau minyak mentah yang sampai ke bibir pantai Karawang.
Ini harus segera diangkat saat menggumpal seperti ini sebelum dia mencair, meleleh karena panas matahari dan meresap ke permukaan tanah atau pasir di Karawang.
Penanganan di lepas pantai dilakukan Pertamina dengan menggelar lebih dari 7.000 meter oil boom.
Yang terdiri dari oil boom statis dan dinamis, berlapis untuk menjerat tumpahan minyak.
Mengerahkan 48 kapal dilengkapi oil skimmer dan slurpee pump untuk menyedot minyak di perairan.
Memasang lebih dari 8.000 oil boom tambahan sampai pesisir pantai Karawang, Bekasi, hingga Kepulauan Seribu, serta jaring ikan di beberapa area sensitif.
Tapi itu belum cukup. Tumpahan minyak yang menggumpal terus terbawa arus laut ke pesisir Karawang.
Sebagian menempel di bebatuan.
Permukaan tanah, jalan, bahkan rumah warga.
Warga pun gelisah.
Menurut Jamilah yang tinggal di Desa Cemarajaya, Karawang, aroma tidak sedap menusuk hidung sepanjang hari.
Jamilah dan puluhan tetangganya memutuskan ambil bagian menjadi tim pembersih minyak, lengkap dengan alat pelindung diri.
Semangat warga juga terdongkrak karena Pertamina memberikan uang apresiasi bagi warga yang ikut membersihkan tumpahan minyak.
Rupiah per hari per orang.
Jualannya sepi, Pak. Jadi pada ke sini semua, kerja semua, jadi saya ikut kerja.
Ya memang pengennya cepat bersih gitu, Pak. Kan ini kalau malam bau, anak-anak pun pada sakit.
Pernapasan tuh kayak sesek gitu, Pak, uapnya bau. Ya takut sih takut, ya gimana sih, Pak.
Di sepanjang pantai Karawang saja, sekitar 3.000 warga bergiliran memunguti gumpalan minyak di bibir pantai.
Mengeringkan genangan minyak pekat di sekitar pemukiman.
Mengangkut karung-karung minyak ini secara manual ke truk pengangkut limbah.
Maupun hilir mudik dengan sepeda motor menjadi kurir limbah.
Pemandangan seperti ini sudah berlangsung setiap hari sejak akhir Juli di sepanjang pesisir Karawang.
Namun tidak hanya Karawang yang harus menanggung tumpahan minyak dari sumur Pertamina.
Tumpahan minyak juga terbawa arus laut ke arah barat.
Tumpahan minyak dari sumur Pertamina YYA 1 telah berdampak di tiga provinsi.
Kabupaten, 22 kecamatan, dan 57 desa.
Gumpalan minyak mentah juga telah mendarat di sepanjang 85 km pesisir pantai utara Jawa dan Karawang.
Bekasi, hingga Kepulauan Seribu.
Sementara di Bekasi, tumpahan minyak dilaporkan telah mencemari pesisir desa Pantai Bahagia dan Pantai Bakti, Muara Gembong.
Ribuan karung limbah tumpahan minyak dikumpulkan warga setiap hari.
Ratusan warga digilir 150 orang per hari.
Untuk terlibat menjadi tim pembersih tumpahan minyak di desa Pantai.

Suganda memimpin salah satu kelompok yang terdiri dari 5 orang.
Kelompok Suganda menyisir pantai dan muara sungai dengan perahu untuk membersihkan tumpahan minyak.
Hari ini kurang lebih 70 karung.
Pernah satu hari pernah 300 karung.
Nempel di akar-akar kayak gitu, kayak di bertumpukan sampah-sampah.
Itu yang paling susah. Susah.
Penanganan tumpahan minyak dari sumur Pertamina di lepas pantai Karawang dilakukan besar-besaran.
Pertamina sendiri masih berupaya menangani sumber kebocoran di kedalaman 2.700 meter.
Dan saat ini sudah sampai kedalaman di 2.500 meter dari target 2.700 meter. Ya.
Kami perkirakan mungkin akhir September atau paling lambat sekali di awal Oktober.
Hal itu sudah selesai dilakukan.
Dengan demikian, oil spill yang memang keluar dari anjungan tersebut bisa langsung di stop.
Penyebab terjadinya tumpahan minyak ini.
Masih dalam penyelidikan.
Pertamina menjamin akan bertanggung jawab penuh menangani tumpahan yang telah menyebar.
Namun kita semua tahu bahwa penanganan tumpahan saja tidak cukup menyelesaikan dampak limbah.
Pemulihan juga dibutuhkan.
Tapi yang paling penting, Pertamina wajib mempertimbangkan.
Apakah mengeksploitasi dan mengandalkan sumber energi fosil berisiko tinggi seperti ini akan tetap dilanjutkan?
Tim Liputan CNN Indonesia.